Mohon ampun Gusti Prabu.
Karena Raden Kian Santang.
Tidak kunjung melawan.
Ini bukan sebuah pertarungan.
Mengapa kau menghentikan pertandingan?
Saat sebelum Kian Santang kalah.
Jangan hentikan pertandingan.
Karena sebentar lagi.
Surawisesa pasti akan menang.
Memang hanya bisa menangkis.
Tak sepadan denganku.
Raden Kian Santang.
Raden bertarung dengan benar dan terhormat.
Itulah yang terbaik, Raden.
Itu sama saja.
Mempermalukan Raden Surawisesa.
Yang dikatakan oleh Syekh Nurjati.
Tunjukkan kemampuanmu yang sebenarnya.
Aku bukan mengalah.
Aku hanya sedang menyusun rencana.
Bagaimana caranya aku bisa menang?
Tanpa membuat Rai Surawisesa dendam padaku.

Kalau aku mengalahkannya dengan cara ini.
Rai Surawisesa akan merasa sangat terhina.
Nurjati tidak ikut campur dalam pertarungan ini.
Sudah habis kau, Kian Santang.
Rai Surawisesa curang.
Siapa yang berani menyerang putraku di arena pertarungan ini?
Siapa yang sudah menyerangku.
Aku rasa dia ada dekat sini.
Aku harus memancing keributan.
Supaya bisa menyusup dengan aman ke dalam istana.
Untuk mencuri kitab Brajamusti.
Maafkan aku nih, Mas.
Aku diperintahkan Gusti Prabu untuk aku menghentikan pertarungan.
Sebaiknya Nimas tidak perlu ikut campur.
Paman, tolong jangan menghalangi jalanku.
Aku akan masuk ke dalam istana dengan aman.
Aku tidak ingin bertarung denganmu, Ning.
Hentikan semua ini.
Mohon ampun, Ayahanda.
Pertarungan ini harus dilanjutkan.
Karena dari kami berdua belum ada pemenang.
Serangan padaku tadi adalah serangan gelap dari arah penonton.
Situasi sudah sangat berbahaya.
Aku tidak ingin kedua putraku menjadi korban.
Penentuan pemenang sangatlah penting, Ayahanda.
Pertarungan ini memang harus menghasilkan pemenang yang jelas atau malah.
Akan menimbulkan perpecahan yang berlarut larut di dalam istana.
Aku harus melakukan sesuatu agar tidak ada lagi orang yang mencoba mencelakai putra putraku.